Aku keluar penjara, tapi aku harus kehilangan Nino.
Elsa, tenang dulu ya, sayang ya.
Aku gak mau pisah sama Nino, aku cinta banget sama dia, Ma.
Kenapa dia setega itu sama aku sih?
Kenapa sih, Ma?
Apa gue hubungin dia aja kali ya?
Kok nggak nyambung sih?
Bisa nggak nyambung ya?
Apa kemarin si Angga salah ngetik nomornya?
Ada chat nih dari mama.
Rafa, tolong nanti mampir ke rumah sakit beliin obat papa.
Nanti Mama kirimin resep dokternya.
Mumpung gue ngajar siang, jadi sempat mampir ke rumah sakit dulu.
Nino. Sayang. Sayang, kamu gak serius kan soal perceraian kita?
Ya kan kamu cuma bercanda.
Maaf, Sa. Ini sudah.
Enggak, kamu nggak boleh.
Kamu gak boleh ceraiin aku.
Aku gak mau.
Aku gak mau kita cerai, Nino.
Elsa cukup.
Aku gak bakal berhenti.
Sampai kamu cabut gugatan cerai kamu.
Aku gak mau.
Gak mau pisah.
Elsa. Jangan mempersulit keadaan Elsa.
Aku gak mau kita pisah.
Elsa sampai seperti itu.
Karena dia gak mau pisah sama Nino.
Tapi di sisi lain.
Dia tega nyewa preman untuk celakain Nino.
Elsa benar-benar susah dipahami.
Sayang, berhenti.
Tidak akan pernah meninggalkan kamu.
Permisi, Bu.
Berdiri dulu biar rapi.
Mama yakin mama udah sehat.
Kalau belum, biar aku aja yang nganterin Rena ya.
Mama udah oke kok.
Mama biar anterin Rena.
Ma, Pa, aku berangkat dulu ya.
Mama sama papa jangan berantem lagi.
Kita jalan dulu ya.
Ingat pesan mama tadi ya.
Dadah, mama, dadah, papa.
Kenapa jadi kayak gini sih, Ma?
Buat apa aku keluar penjara?
Tapi aku harus kehilangan Nino.
Elsa, tenang dulu ya sayang ya.
Aku cinta banget sama dia, Ma.
Kenapa dia setega itu sama aku sih?
Kenapa sih, Ma?
Elsa, Papa juga gak suka lihat kamu seperti ini.
Itu tidak sesuai dengan apa yang kita rencanakan.
Apa yang kita mau.
Dalam hidup kita harus belajar menerima kekecewaan.
Jalani aja dulu prosesnya ya.
Sambil berdoa sama Allah, mohon sama Allah.
Mohon diberikan jalan terbaik buat kamu.
Tapi ini gak adil, Pa.
Ini gak adil buat aku.
Aku cuma pengen bahagia sama Nino.
Lihat Andin dan Al.
Mereka juga hampir bercerai waktu itu kan?
Mereka nggak jadi.
Artinya mereka berjodoh, nak.
Kalau memang kamu dan Nino berjodoh.
Pasti ada jalannya, Nak.
Mohon sama Allah.
Oh kan sekolah.
Sekarang kamu istirahat dulu.
Biar kamu lebih tenang ya sayang ya. Nin. Ya Mas. Gimana caranya?
Semua masalah di pernikahan.
Gue ajak liburan, takutnya nanti dia mikir gue maksain dia. Kenapa, Mas? Ada apa?
Masalah kenapa lagi ya? Kok mau ngomong tapi nggak jadi? Apa ada yang lagi mengganggu pikirannya?
Makasih ya Mas sudah nganterin aku. Aku turun dulu.
Atau mendingan memang nanti aja deh.
Andin. Kalau gue udah booking semuanya. Kenapa, Mas? Kok diem aja? Oh iya.
Kalau pakai baju yang lebih rapi.
Kamu itu kan pendidik, kamu dosen, harus jaga wibawa kamu, ya. Kan gak enak kalau dilihatin. Kamu.
Itu tetap cantik kalau pakai baju yang biasa aja, tetap anggun. Ya udah Mas, aku turun dulu ya.
Selamat 5 bulan pernikahan.
Iya. Kamu semangat kerjanya ya. Kamu juga ya. Assalamualaikum.
Tinggal ngomong mau ngajak liburan susah banget sih.
Din, Papa mau ngabarin kamu. Elsa udah keluar dari kantor polisi. Nino udah.
Mencabut tuntutannya. Oh ya? Alhamdulillah, syukurlah Pak. Aku ikutan senang dengarnya. Kebetulan ada Bu Andin.
Pak, bentar ya, Pak.
Selamat pagi, Bu Andin.
Kebetulan kita ada rapat dosen.
Dan semuanya sudah kumpul di ruang dosen.
Oke, kalau gitu nanti saya nyusul ya.
Iya Pak, aku minta maaf ya Pak.
Sepertinya aku ada rapat nih.
Lebih baik aku nggak usah kasih tahu Andin dulu.
Gue gak boleh diem aja.
Gue gak akan biarin keputusan Nino.
Buat nyeraiin gue.
Gue harus bertahan.
Rumah tangga gue sama Nino.